Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Subang melakukan tes swab terhadap seluruh karyawan Puskesmas Ciasem.
Hal ini dilakukan setelah salah seorang tenaga medis Puskesmas Ciasem, Subang, Jawa Barat terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan berdampak pada penghentian sementara pelayanan kesehatan.
Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Subang melakukan tes swab terhadap 84 karyawan dan tenaga medis Puskesmas Ciasem Selasa siang.
Dengan adanya petugas medis Puskesmas Ciasem yang terkonfirmasi positif COVID-19, pelayanan di Puskesmas Ciasem dihentikan selama 3 hari, mulai Senin hingga Rabu besok.
Selama penghentian aktivitas sementara, seluruh area Puskesmas Ciasem akan didesinfektan mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Awal dari salah satu karyawan Puskesmas Ciasem yang memang sedang sakit.
Dirawat di salah satu rumah sakit di daerah Karawang.
Tapi karena ada gejala-gejala mengarah ke COVID, beliau dirujuk ke Rumah Sakit Ciereng Subang.
Dan ternyata setelah dilakukan tes PCR hasilnya positif.
Karena yang bersangkutan bergejala ya, jadi kami mencegah.
Mencegah dengan salah satu adalah meliburkan pelayanan dulu di puskesmas untuk mengantisipasi terjadinya penyebaran.
Seandainya sudah menyebar ke karyawan yang ada di puskesmas maupun orang-orang yang dilayani, misalnya pasien.